Mantan pejabat Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo resmi ditahan KPK.
Sekali lagi saya akan membawa semua legacy para gubernur.
Contoh, saya ingat sekali waktu itu Pak Kapolresnya Pak Iqbal, beliau sekarang sudah menjadi Kapolda.
Sebagai kotoran, sampah, ataupun bangunan liar, serta melakukan sosialisasi kepada masyarakat agar tidak beraktivitas.
Mendowngrade keberadaan PDI Perjuangan.
Yang harus beradaptasi terhadap perubahan yang ada.
Kolam ini akan membawa kita berkeliling area waterpark.
Kan ada ya ada patokannya lah istilahnya.
Ini kalau masuk ke tempat produksi ini kan keras nih kulit.
Diego ini sudah punya data di kita, udah banyak.
Sarana perkereta apian seperti lokomotif, kereta penumpang, gerbong barang, dan fasilitas lainnya.
Account saya, ketika saya membeli voucher tersebut, maka voucher tersebut akan mengikat pada account yang ada di dalam platform tersebut.
Kita bayar, kita punya lukisan, kita dipajang di rumah, itu milik kita.
Tapi minimal secara psikologi itu sudah ada semangat membangun bahwa kita ini ke depan sudah mulai bangkit dan mudah mudahan ini akan semakin meningkat ke depan.
Ketika memang kripto itu naik, otomatis kemudian harga NFT itu juga akan ikut naik gitu, Mbak.
Daun pandan tidak bisa langsung diproses menjadi tikar atau kerajinan lain.
Dari aspek ininya ya, kasus kan relatif turun ya.
Maraknya konten negatif yang viral adalah tanggung jawab kita semua.
Lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapannya.
Cuma belum dikelola maksimal masuk ke sebagai pendapatan profitnya PBVSI.
Jadi pengawet makanan ini sering ditemukan dalam daging olahan.
Bonus mulai dari mungkin omsetnya, bonus capeknya, bonus ibadahnya, semuanya lah pokoknya buat kita.
Konten-konten ini nanti akan terkorbansi menjadi angka kemiskinan lagi harus turun.
Apakah olahan tadi aman.
Maka, ketika air bah dan banjir melanda bangunan tersebut,
Itu yang menurut saya Rifan telat.
Di masa-masa cukup kritis, Pak.
Jadi kalau kita mengibaratkan nih ya Mbak Desi ya.
Jadi hari esok itu penuh misteri.
Yang tadi sudah berjanji untuk berdiskusi atau ikut dalam diskusi kali ini.
Kita bicara ratusan ribu, jutaan rupiah atau miliaran, ini bagaimana?
Dan apa ini komik yang memang banyak dan digemari oleh khususnya anak muda ya.
Ini mungkin kita perlu jelaskan kembali.
Aduh, nembus. Ngoten bisa.